Jika saat ini dunia diramaikan dengan virus corona yang belum ada vaksinnya.
Kita lebih baik memberi perhatian juga kepada beberapa penyakit berbahaya lain.
Namun dapat dicegah.
Biasanya kita hanya mengenal vaksin untuk balita dan anak-anak.
Tapi kini ada vaksin-vaksin yang diperlukan orang dewasa sebelum menikah.
Atau melakukan seks secara aktif.
Pertama, vaksin hepatitis B untuk mencegah peradangan organ hati.
Hal ini diperlukan untuk menjaga kesehatan sang ibu dan anak.
Karena jika ibu yang sedang mengandung mengalami hepatitis B,
Penyakit tersebut akan langsung tertular kepada sang anak yang dilahirkan.
Vaksin ini juga diperlukan untuk pria.
Kedua adalah vaksin Human Papillomavirus atau HPV.
Vaksin ini diperlukan perempuan untuk mencegah kanker serviks.
Dan baiknya diberikan sebelum seksual aktif.
Begitupun untuk laki-laki, vaksin HPV dapat mencegah kutil kelamin.
Ketiga, vaksin MMR yang terdiri dari tiga komponen vaksin.
Untuk mencegah campak, gondongan, dan rubella.
Bisa menimbulkan kecacatan pada bayi yang telinganya tuli.
Matanya buta ya karena katarak, kemudian otaknya kecil dan seperti itu ya, jantungnya bocor.
Itu pencegahannya sebelum dia hamil.
Gitu ya.
MMR juga penting juga untuk laki-laki ya.
Karena kalau laki-laki kena mumps atau gondongan,
Itu komplikasinya bisa ke buah zakar ya, peradangan.
Itu juga bisa membuat infertil seperti itu ya.
Hal ini dapat dilakukan jika pria maupun wanita sewaktu kecil.
Belum sempat terkena cacar air.
Kelima, vaksin DPT atau difteri, pertusis, dan tetanus.
Vaksin ini juga merupakan salah satu vaksin pengulangan.
Yang baiknya dilakukan 10 tahun sekali.
Karena tidak ada yang menjamin kekebalan itu berlangsung seumur hidup.
Jadi memang nanti tuh di imunisasi dewasa itu ada yang sifatnya dia pengulangan.
Pengulangan ketika sudah dia mendapatkan vaksinasi pada saat kecil ya.
Mungkin paling tidak sampai SD gitu ya.
Lantas berapa harga
Berikut harga vaksin yang berlaku di Rumah Vaksin Pusat Jakarta.
Vaksin tersebut pun tidak hanya diberikan sekali.
Namun ada beberapa kali dosis tergantung jenis vaksinnya.
Kan ini pencegahan ya.
Ngomongin pencegahan kan nggak ada ibarat kata.
Sedia payung sebelum hujan.
Nggak mungkin kan kita udah tahu mau sakit ini.
Nah itu kan nggak bisa ya.
Sama lah kayak asuransi, kita investasi yang kita nggak tahu.
Kita akan kapan makainya, bisa jadi enggak, syukur-syukur enggak.
Tapi bisa jadi kalau tiba-tiba pas kena.
Siapa yang mau nanggung, siapa yang rugi kan juga kita sendiri.
Yang perlu digarisbawahi, vaksin bukan hanya bertujuan untuk melindungi diri.
Melainkan juga untuk mengantisipasi orang-orang terdekat dan lingkungan.
Jika penyakitnya menular.
Sandra Insanasari, Indra Setiawan, Jakarta.